Keluarga almarhum Brigadir Yosua Hutabarat sudah memaafkan Bharada E.
Keluarga Brigadir Yosua menuturkan.
Baradae menyampaikan permintaan maafnya lewat sebuah surat.
Yang ditulis tangan yang berisikan sebagai berikut.
Saya Baradae mengucapkan turut berbelasungkawa atas kejadian ini.
Buat bapak, ibu, dan Reza.
Sekali lagi saya mengucapkan turut berbela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Tuhan Yesus selalu menguatkan Bapak, Ibu, Reza, serta keluarga Bang Yos.
Samuel Hutabarat mengatakan pihak keluarga memaafkan Bharada E.
Dan menyerahkan penyelesaian kasus di jalur hukum.
Tetapi ia meminta Bharada E berkata sejujur-jujurnya.
Agar pelaku utama di balik tewasnya Brigadir Yosua dapat terungkap.
Artinya semua keluarga memaafkan, Pak.
Saya sendiri dan istri memaafkan.
Tapi biarlah hukum tetap yang berjalan.
Hingga saat ini kesehatan ibu almarhum Brigadir Yosua masih menurun.
Bahkan berat badannya pun menurun drastis sejak meninggalnya sang anak.
Dengan sejumlah kejanggalan.
Karena kesehatannya, sebagai seorang guru ia terpaksa tidak dapat mengajar.
Dan menjalani rawat jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.